Tahun ini memang isu harga tiket pesawat yang mahal menjadi buah bibir.
Ini sudah terjadi sejak akhir tahun lalu saat periode Natal dan Tahun Baru 2019.
Makin kencangnya isu harga tiket pesawat yang mahal membuat Kementerian Perhubungan mengeluarkan dua regulasi baru.
Pada 28 Maret lalu tentang tarif batas atas penumpang kelas ekonomi.
Dari Permenhub nomor 20 tahun 2019 tentang tata cara perhitungan tarif batas atas penumpang kelas ekonomi.
Dan Nomor 72 Tahun 2019 tentang tarif batas atas penumpang kelas ekonomi inilah beberapa kota dengan rute Jakarta.
Ke tujuan bertarif tiket yang lebih mahal dari sebelumnya.
Di antaranya ada Padang, Palembang, Semarang, Surabaya, Bali, dan Makassar.
Inilah beberapa tarif di beberapa kota tersebut.
Tarif tiket pesawat dari maskapai LCC ini berbeda tipis dengan tarif yang ditawarkan maskapai full service.
Seperti Batik Air atau medium service seperti Sriwijaya Air yang menawarkan harga sekitar

Persoalan mahalnya tiket pesawat hingga kini masih menjadi buah bibir media massa maupun masyarakat sebagai calon penumpang.
Bahkan penumpang pesawat saat ini, harga avtur biaya operasional yang tinggi disebut menjadi penyebab kenaikan.
Belum lagi dari segi keamanan pasca kecelakaan Boeing 737 MAX di maskapai berbiaya murah Lion Air hingga kenaikan harga dinilai dapat menjadi solusi.
Mencari solusi. Kami akan membahasnya, kapankah tiket pesawat harganya turun lagi dalam segmen Newsroom Talks.
Dan sudah bergabung bersama kami pengamat penerbangan sekaligus Presiden Direktur Aviatory Indonesia, Ziva Narendra Arifin.
Pak Siva, terima kasih sudah hadir di studio kami.
Masalah harga tiket pesawat yang cenderung naik ini sudah menjadi perbincangan akhir-akhir ini.
Alasannya juga sudah kerap kali dikemukakan biaya operasional yang tinggi.
Apakah menurut Pak Ziva alasan itu sudah terungkap semua dan dapat diterima oleh masyarakat?
Alasannya belum terungkap semua dan belum bisa diterima ya.
Kalau dari kami sebagai pengawas independen ya, kita melihat memang faktor biaya operasional itu adalah sesuatu yang memang tidak kecil.
Tapi itu sifatnya adalah direct dan sifatnya bisa diprediksi.
Karena biaya operasional itu apa saja?
Contohnya tentunya komponen production hour pesawat. Per mesin pun juga.
Operasionalnya sehingga satu pesawat itu dia ada yang namanya hourly rate.
Hourly rate itu sudah memperhitungkan faktor perawatan per jam.
Kemudian biaya operasional, biaya cycle atau penggunaan alat pesawat tersebut per cycle-nya.
Kemudian ditambah lagi komponen lainnya yang non operasional, non direct operasional, yaitu seperti apa?
Seperti manpower atau gaji pegawai antara lain.
Kemudian sampai juga tahapnya lainnya financing misalnya. Bisa.
Bila pesawat tersebut dibeli sebagai sebuah program cicilan.
Jadi masih banyak komponen yang lain yang masih saya kira perlu diberikan penjelasan kepada masyarakat.
Oke, tapi kan komponen-komponen tersebut sudah diprediksi sebelumnya oleh maskapai penerbangan yang katakanlah sudah beroperasi puluhan tahun.
Jadi mereka sebenarnya tahu bahwa harga tiket yang harus ditetapkan itu sebesar apa.
Tapi kenapa baru akhir ini naiknya?
Dan kemudian kalaupun.
35%. Apakah ini sudah menjadi solusi yang tepat?
Ini menjadi langkah awal, tapi ini belum menjadi solusi yang bisa akan kita lihat dampaknya dalam waktu dekat, ya, Frida ya.
Memang jujur saja dalam 20 tahun pasca deregulasi industri airline ini, dengan begitu meningkatnya atau bertambahnya jumlah maskapai dalam 20 tahun terakhir, termasuk
Yang mungkin yang sudah tidak ada lagi di Indonesia saat ini, menciptakan satu suasana atau euforia yang menarik.
Khususnya bagi pengguna jasa atau penumpang di mana harga tiket menjadi lebih bisa dibeli, bisa jadi lebih murah relatifnya.
Namun itu kembali lagi ke hukum supply dan demand.
Dengan semakin banyaknya pemain, semakin banyak pilihan, semakin tingginya kompetisi, harga pun juga akan semakin tertata.
Nah, ketika kita lihat tahun 2007 waktu itu jumlah maskapainya itu hampir 3 kali lipat dari yang ada sekarang.
tapi sekarang di dua ribu sembilan belas
2019 jumlah maskapai berjadwal airline-nya semakin sedikit dan sudah makin didominasi oleh dua grup besar. Lebih sedikit ya?
Maskapai berjadwal kita lihat di sini.
Sehingga di situ dari potongan kuehnya tetap sama, tapi jumlah pemainnya semakin dikit.
Sehingga itu pasti juga berpengaruh terhadap supply and demand.
Jadi ada oligopoli tersendiri di industri penerbangan ini ya, Pak Ziva?
Kita nggak bisa sebut oligopoli karena itu sebetulnya nggak pernah berhasil.
Kita udah pernah lihat itu di Inggris tahun 70-an.
Kemudian di Jepang pun juga pernah.
Dengan era teknologi dan informasi seperti sekarang.
Mestinya maskapai itu bisa lebih berinovasi untuk mencari cara baru menarik para penumpang.
Khususnya dengan sekarang ini infrastruktur bandara khususnya dibuka segitu banyaknya oleh pemerintahan administrasi saat ini.
Tapi pada ujung-ujungnya ketika tidak ada maskapai melayani, bandara tersebut kosong.
Jadi sebetulnya mappingnya itu sudah dibuatkan.
Hanya tinggal pelaksananya atau pemainnya ini melakukan strategi yang bukan istilahnya bukan musiman ya, tapi lebih jangka panjang.
Bagaimana caranya supaya penumpang tetap loyal dan penumpang kelas baru semakin tertarik untuk menggunakan transportasi udara.
Nah, Pak Siva dari PT Aviatori Indonesia sendiri kan sudah mengamati ini dunia penerbangan di Indonesia.
Juga mengenai kenaikan harga tiket pesawat.
Dari pandangan Anda sendiri, apakah kenaikan harga ini sebenarnya perlu?
Karena memang kan.
Penerbangan sah-sah saja menaikkan harga tiketnya kan, bukan sesuatu hal yang tidak boleh begitu kan, boleh saja sebenarnya.
Apakah memang Anda lihat ini perlu?
Kalau saya lihat perlu, karena kita juga tidak hanya bisa lihat kondisi kenaikan harga di Indonesia.
Kita lihat di Uni Emirates pun, di Eropa dan Amerika, memang banyak sekali komponen dari operation cost ini meningkat, naik.
Namun cukup signifikan di Indonesia, kenapa? Karena kita sudah terbuai dengan harga low price waktu itu.
Jadi penyesuaian harga ini bukan semata-mata hanya untuk
Maskapai mencari keuntungan lebih.
Tapi mungkin untuk menutup semua cost yang selama bertahun-tahun ini tidak tertutup.
Kalau salah-salah tidak bisa mencermatinya, bisa saja tutup seperti kita lihat maskapai di Norwegia pun juga ada yang bertutup.
Padahal itu low cost carrier.
Jadi memang airline ini adalah industri yang kompleks, saya selalu bilang.
Tapi ada satu faktor yang tidak boleh dilanggar, yang tidak boleh diefekkan oleh harga tiket itu adalah keselamatan dan keamanan tentunya. Ya kan? Oke.
Jadi ada minimumnya yang tidak boleh.
Apakah kenaikan harga ini kemudian sudah direfleksikan oleh maskapai penerbangan itu?
Kemudian pada kualitas penjagaan keamanannya.
Kalau saya kira dari keamanan dan keselamatan karena sudah mutlak ya, dan itu sudah komitmen Indonesia satu negara, itu sudah harga mati.
Namun yang saya masih melihat kurang adalah komponen servisnya di sini.
Dengan kenaikan harga, kita jadi melihat value for money-nya apa.
Ketika untuk terbang domestik PP.
Contohnya saya punya rekan baru-baru ini terbang ke Labuan Bajo.
Tiketnya PP itu 3 juta per orang.
Sedangkan saya ke Singapura PP 1,7. Lebih murah bisa.
Atau 1,3, saya nggak perlu menyebutkan maskapai.
Tapi itu kan jadi ada tolak ukur ya.
Tolak ukur dengan kita nggak usah lihat internasional sama nasionalnya.
Jam terbangnya sama, kurang lebih sama.
Tapi komponen apa sih yang lebih mahal?
Anda menyinggung masalah servis, tapi kan kalau servis untuk penerbangan begitu, apalagi sih yang bisa di.
Dihadirkan selain mungkin menyediakan makanan dan minuman.
Kemudian ada entertainment in flight begitu.
Kemudian apa lagi yang bisa ditambahkan?
Kalau itu kan passenger service sifatnya adalah yang di level kulit ya, kosmetik.
Yaitu yang memang front end yang paling kelihatan banget.
Tapi yang tidak kelihatan itu kan adalah performance-nya.
Memang saat ini OTP kita rata-rata secara.
Tepat waktunya memang sudah jauh lebih bagus sekali.
Tapi apakah bisa dioptimalkan? Bisa.
Kemudian apalagi?
Fasilitas non flightnya misalnya katakan transportasi antara.
Antara gate kemudian sampai dengan pesawat, kemudian fasilitas bisnya, fasilitas city check in-nya.
Kemudian kerjasama dengan merchant-merchant yang lainnya.
Ini semua komponen pemanis, tapi justru itu membuat loyalty konsumen semakin kuat jadinya.
Nah, Pak Civa, benarkah kalau kemudian saya katakan bahwa masalah harga tiket pesawat ini juga adalah masalah persepsi?
Karena tadi Anda mengatakan kita sudah terbiasa dengan low cost flight, begitu low cost carrier.
Terus kemudian harganya naik. Jadi seakan-akan kita berada di sini, seharusnya kita adanya di sini begitu.
Kalau naik ke sini kan tidak terlalu tinggi, tapi karena kita sudah di bawah, jadi naiknya berasanya itu terlalu tinggi.
Iya, itu Frida analisanya tepat.
Karena gini ya, yang negara-negara yang menekankan tarif bawah atau tarif atas itu kan saat ini yang kita kenal selain Indonesia juga Cina.
Karena apa? Karena kita baru masuk ke era globalisasi, kemudian deregulasi maskapai. Jadi menciptakan pangsa pasar di situ.
Sehingga mesti di-manage atas sama bawahnya.
Tapi ada hukum alam di mana ada cost-cost tertentu yang tadi Frida bilang nggak boleh dilanggar.
lupa kan keamanan
Jadi sebetulnya mungkin di sini, tapi untuk menciptakan pangsa pasar kita di sini dulu.
Tapi sekarang sudah saatnya kita menyesuaikan diri kembali.
Jadi saya juga menghimbau kepada masyarakat, juga kepada pengguna jasa, ini kemungkinan tidak akan sulit untuk turun seperti dulu.
Kalau dulu turunnya rendah banget, tapi kan jadinya berantakan ya.
Almost kayak hampir kayak hedging harga jadinya.
Jadi kita juga jangan terlalu terlena dengan harga rendah gitu.
Pak Ziva, ini kemudian ada ditampilkan komponen pembentuk harga tiket pesawat di layar TV.
Padahal Pak Jokowi kan sudah menghimbau agar diturunkan begitu.
Ini sudah benar belum ini komposisinya?
Sebetulnya ada satu komponen lagi, yaitu direct operating cost pesawat tersebut ketika belum masuk komponen seperti avtur, kemudian pelumas dan lain-lain ya.
Tapi aftur kalau kita lihat sekarang dibandingkan 5-10 tahun lalu, harganya sudah lebih tidak merata tapi lebih mendekati antara satu provinsi dan yang lainnya.
Kalau kita bandingkan sekarang kan Pertamina punya website, kita bisa cek harga avtur di bandara tersebut langsung.
Dan itu harga real time.
Kalau kita lihat antara Soekarno Hatta dengan misalnya Sultan Hasanuddin atau dengan Sepinggan Balikpapan sudah tidak berbeda terlalu jauh lagi.
Avtur memang seperti hukumnya dari harga minyak bumi dunia, setiap 2 minggu 14 hari itu akan rentan untuk perubahan, kenaikan turunan.
Tapi maskapai pun juga sudah bisa memprediksi itu sehingga mereka punya semacam kayak bracket ya.
Semacam kayak jangkauan berapa sih kita antisipasi kenaikan turunan.
Jadi ada range tersendiri untuk pergerakan harga tersebut.
Betul, tidak seperti sewa pesawat dan karyawan yang lebih long term, lebih fix.
Nah, kalau untuk sewa pesawat dan kemudian karyawan, apakah itu masih fleksibel, Pak, untuk ada perubahan harga di situ?
Tidak se-fluid atau se-fleksibel seperti komponen direct.
Makanya kalau kita di maskapai itu hukumnya ada yang fix, ada yang variable.
Nah, sewa pesawat, kemudian karyawan, kemudian asuransi, termasuk juga maintenance besar, itu adalah yang kita sebut sebagai fixed cost.
Avtur, kemudian juga untuk penggunaan jasa pihak ketiga seperti ground handling dan lain-lain termasuk catering, subject ke operating cost yang variable.
Tapi sewa pesawat itu kan kita nggak bicara cicilan satu tahun kalau pesawatnya.
Negosiasinya sudah dilakukan bertahun-tahun sebelumnya mungkin untuk jangka.
Baik Pak Ziva, kita akan kembali dengan perbincangan ini setelah jeda berikut. Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi mengaku menyerahkan urusan tarif penerbangan ini kepada Kementerian Koordinator yang membawahi, yakni Kementerian Koordinator Perekonomian. Tarif belum kondusif, kami minta kepada Kementerian Perekonomian untuk terus serta juga untuk dan Kementerian.
BUMN untuk mengatur tarif dari penerbangan khususnya Garuda. Karena Garuda ini market leader di situ.
Kalau dia menetapkan tarif batas atas semuanya, maka yang lain ikut.
Tapi kalau dia turun sebagian, yang lain juga akan turun.
Meski demikian, Menko Bidang Perekonomian Darmin Nasution belum menetapkan solusi atas permasalahan mahalnya tarif tiket pesawat.
Pekan ini Kemenko Perekonomian akan menggelar rapat bersama Kemenhub, Kementerian Badan Usaha Milik Negara, juga maskapai pelat merah Garuda Indonesia.
Tiket pesawat. Ya. Kita sudah membicarakan tadi bahwa perlu ada aturan yang jelas ya mengenai.
Apa batas atas batas bawah itu dan ya jangan.
Supaya dipatuhi oleh semuanya.
Dan inilah tarif batas atas dan bawah tiket pesawat sesuai aturan Kemenhub yang disebut Darmin Nasution.
Terkait ketentuan tarif pesawat, Menteri Perhubungan.
Budi Karya Sumadi pun menyebut akan menjalankan yang menjadi perintah Menko bidang perekonomian nantinya.
Selain dari dunia penerbangan, kenaikan tarif tiket terbang pun dinilai akan mempengaruhi jumlah pemudik yang menggunakan jasa transportasi udara tahun ini.
Kira-kira 3-4%.
Biasanya udara yang di atas rata-rata 7%.
Tapi tahun ini saya yakin udara nggak bisa 7%.
Pemerintah ingin semua maskapai mengikuti ketentuan tarif yang ditetapkan.
Khusus Garuda Indonesia yang dinilai menjadi market leader dalam hal tarif penerbangan.
Pemerintah ingin mengatur tarif tiket pesawat mengingat pada musim mudik dan balik Lebaran tarif tiket diprediksi kembali naik. 8 juta.
Terima kasih Anda masih bersama kami dan kita akan kembali dengan dialog bersama pengamat penerbangan sekaligus Presdir Aviatori Indonesia Ziva Narendra Arifin.
Pak Ziva, sudah kita saksikan tadi bahwa pemerintah sebenarnya sudah gatal juga ini ingin
Memberikan solusi terhadap masalah mahalnya tiket pesawat ini.
Di antaranya dengan kemudian berdialog dengan maskapai penerbangan Garuda Indonesia.
Karena dianggap sebagai market leader.
Apakah benar begitu Garuda Indonesia menentukan harga?
Secara ini ya, secara de facto di lapangan memang menjadi benchmark atau menjadi titik tolak.
Karena apa, seperti Pak Menteri tadi sampaikan, ini kan ujung tombaknya kebanggaannya Indonesia.
Jadi tentu saja meskipun tidak ada hukum mengatakan Garuda Indonesia menjadi tolak ukur pasar di Indonesia.
Tapi semua bercermin ke sana.
Namun apakah kemudian bila Garuda melakukan penyesuaian harga yang lain otomatis mengikuti?
Jadi ini sifatnya adalah grafik.
Kalau saya lihat dari, kalau kita lihat dari kompetisi ya.
Yang lain bisa saja mengikuti langsung.
Tapi bisa juga mengambil kebijakan.
Kita masih bisa survive dengan margin sekian.
Tapi relatifnya kalau Garuda sebagai maskapai nomor satu Indonesia.
Yang kemudian sudah juga terbang ke Eropa.
Ke Timur Tengah dan sebentar lagi mungkin mau ke Amerika juga.
Tentunya semua melihat Garuda sebagai panutan.
Namun Garuda juga sebagai perusahaan yang sudah go public sebagai TBK.
Tentunya juga perlu lebih bisa mentransparankan diri gitu.
Untuk menyampaikan kepada pemegang saham khususnya.
Apa saja sih cost komponennya.
Kemudian revenue komponennya apa saja.
Nah, tidak secara spesifik mungkin Pak Sifat.
Tapi kalau dilihat dari harga-harga tiket pesawat dari Jakarta menuju kota-kota besar lainnya.
Bali yang disebutkan tadi agak mahal begitu.
Anda menilai harga yang ditetapkan oleh maskapai penerbangan Garuda ini memang mahal?
Kalau saya lihat, ya jawabannya cukup mahal.
Cukup mahal karena saya juga dari pengalaman saya bepergian.
Kemudian rekan-rekan dan kenalan-kenalan saya bepergian.
Memang kita jadi melihat dari segi value for money-nya itu semakin sulit untuk menjustifikasi.
Apalagi untuk penerbangan domestik.
Kita lihat tentunya ada pilihan, meskipun pilihan maskapai tidak banyak.
Tapi ketika sudah dibandingkan dengan penerbangan luar negeri yang masih dalam Asia Pasifik atau Asia Tenggara.
Kan kita sebagai konsumen kan secara alami mikir, wah ini nggak sepadan nih gitu.
Nah, Pak Siva, kan pemerintah berencana untuk mengadakan pertemuan antara beberapa kementerian.
Di antaranya Kementerian BUMN juga untuk memanggil Garuda.
Bertemu dengan Garuda, Kementerian Perhubungan, Kementerian Menko Perekonomian begitu.
Ini akan diadakan minggu depan.
Menurut Anda seberapa efektifkah pertemuan ini nantinya?
Dalam opini Anda untuk kemudian mendorong harga tiket pesawat ini untuk kembali turun?
Efektif bila memang diskusinya itu lebih diutamakan untuk mendengar.
Khususnya dari sisi pengguna jasa.
Atau industri yang terdampakkan atau yang sangat bergantung pada jasa transportasi penerbangan umum.
Antara lain pariwisata, kemudian industri.
UKM, daerah tertinggal.
Sampai juga dengan bisnis-bisnis yang lain.
Jadi sebagai penyedia jasa dari Kementerian Perhubungan, kemudian Kementerian Koordinator dan lain-lain.
Lebih sifatnya mendengar.
Maka itu menurut saya akan efektif.
Karena kita akan melihat bahwa sebetulnya permintaan pasar tinggi loh.
Baru beberapa minggu yang lalu saya bicara dengan kolega dari Asosiasi Pariwisata Maritim.
Mereka kebutuhannya tetap ada.
Dan mereka sudah menjalin kerjasama dengan misalnya resort atau hotel-hotel.
Untuk mencapai sananya saat ini mahal.
Terlebih-lebih bulan Ramadan akan datang.
Idul Fitri akan datang.
Semakin banyak pengguna pesawat terbang juga pasti.
Mas Viva, jadi intinya ini kalau menurut proyeksi Anda mungkin semuanya berjalan lancar,
Perundingan antara pemerintah dengan maskapai penerbangan.
Kira-kira tiket pesawat akan kembali normal.
Harganya akan turun kembali kapan ini kita bisa prediksi?
Kata kunci normal menurut saya itu juga harus diredefinisi lagi ya.
Normal dalam arti dalam jangkauan yang baik gitu.
Yang bisa diterima, yaitu tanpa mengesampingkan safety sama security.
Tapi untuk kembali bisa fluktuatif atau sangat sangat fluid ya.
Seperti sebelumnya, saya kira itu akan sangat lama, cenderungnya tidak lagi kembali ke situ.
Jadi kita sebagai konsumen juga harus mengupgradekan ekspektasi kita bahwa pelayanan penerbangan itu kompleks dan tidak murah.
Memang tidak perlu mahal.
Tapi juga tidak bisa terlalu dimurahkan.
Oke, baik. Terima kasih Pak Jiva atas waktunya.
Mudah-mudahan sebelum Idul Fitri nih ya harganya sudah kembali.
Dan pemirsa, terima kasih Anda sudah bersama kami menyaksikan dialog mengenai harga tiket pesawat bersama Presiden Aviatori Indonesia Ziva Narendra Arifin.